Stadion Saint Petersburg akan menjadi perhelatan pencarian juara ketiga Piala Dunia 2018 antara Belgia melawan Inggris.
Seperti apa prediksi strategi kedua tim? Kita akan membahasnya bersama pandit sepak bola, Bung Kusnaini.
Bung, selamat datang.
Baik, selamat datang.
Gak ada sakit hati atau nggak terduga selama Piala Dunia ini?
Masih aman ya?
Jerman sudah kalah dari awal.
Sama dong idola kita ya. Baik.
Tapi kalau kita berbicara mengenai laga yang akan berlangsung nanti malam, mungkin kita sedikit flashback ya.
Melihat bagaimana Belgia dikalahkan Prancis padahal sudah menang ball possession cukup banyak.
Apa tanggapan Anda mengenai hal ini?
Iya, memang kekalahan Belgia cukup mengejutkan ya.
Karena secara permainan mereka sebetulnya sangat baik.
Bisa dibilang pertandingan tersebut sangat berimbang, sangat sulit menentukan siapa pemenangnya.
Dan pada akhirnya pemenangnya ditentukan oleh peluang yang sangat kecil sebetulnya.
Perbedaan Iya. Satu gitu ya.
Jadi emang dalam pertandingan seperti itu kadang-kadang momen tertentu yang akhirnya menjadi penentu.
Dan momen itu adalah ketika sundulan Umtiti gagal diantisipasi.
Walaupun banyak yang memprediksi akan terjadi hujan gol, ternyata tidak ya.
Hanya satu belum.
Kalau saya dari awal tidak memprediksi hujan gol.
Karena pertahanannya sama-sama kuat.
Cuma persoalannya memang momen decisifnya milik Prancis.
Momennya ya, momen Prancis. Iya, betul.
Baik, kita sekarang juga akan melihat bagaimana Inggris ya.
Inggris yang juga melawan Kroasia.
Sebelumnya mungkin banyak juga yang mengatakan Kroasia sudah terkuras energinya.
Tetapi justru ternyata mampu bermain lebih panjang.
Dan akhirnya gol penentu terjadi dan Inggris kalah. Tanggapan Anda juga terkait.
Iya, kalau Kroasia melawan Inggris saya melihat lebih karena kepintaran pelatihnya menyiapkan strategi untuk meredam Inggris.
Jadi Inggris adalah salah satu tim yang memulai Piala Dunia dengan filosofi bermain yang cukup menarik ya.
Mereka memulai serangan dari lini belakang.
Jadi lini belakang yang build up serangan.
Tiga pemain belakangnya, tiga-tiganya semua punya kemampuan build up.
Harry Maguire, John Stone, Kyle Walker, semua punya kemampuan build up.
Nah, Kroasia menyadari bahwa menghadapi tim seperti itu harus ada kontra strategi.
Ditekan sejak pemain belakang pegang bola.
Makanya pemain depan Kroasia semua tekan, gelandangnya semua tekan.
Makanya Inggris agak kurang berkembang.
Oh baik, berarti sudah diketahui ya dari awal.
berarti sangat tactical game pada saat itu
Jadi itu kemenangan taktik atas Inggris.
Berarti bukan mungkin mental juga berpengaruh ya, Bung.
Soalnya sampai menit 109 gol terjadi dan fokus hilang pada saat itu.
Inggris di babak pertama sebetulnya punya peluang membuat pertandingan menjadi 2-0 untuk mereka.
Tapi sekali lagi memang tactical game Kroasia sangat baik.
Mereka bisa membuat Inggris tidak terlalu berkembang secara keseluruhan.
Kalau kita lihat perbandingan peluangnya, Inggris sepanjang pertandingan cuma punya 11 peluang.
Dan hanya satu yang betul-betul berbahaya on target.
Sementara lawannya Kroasia 22 peluang dan 7 di antaranya on target.
tujuh diantaranya on target
Baik, mungkin kita harus melihat juga bagaimana Inggris atau prediksi bagaimana Inggris akan bermain nanti malam melawan Belgia.
Bisa dikatakan ini laga ulangan ya setelah sebelumnya ya.
Kita masuk terlebih dahulu ke formasi Belgia.
Karena kalau kita perhatikan Belgia biasanya sering memainkan.
3-4-3. Apakah Anda melihat ada perubahan mungkin melakukan 4-3?
Yang akan dilakukan oleh Roberto Martinez.
Mungkin tidak, karena di pertandingan seperti ini mengubah taktik akan berbahaya.
Mungkin yang akan dilakukan pemain Martinez adalah membuat pemain Belgia ini lebih bagus dalam hal melakukan serangan ya.
Dibanding Inggris kan juga sama formasinya tiga juga di lini belakang.
Bedanya dua pemain sayap Belgia, Meunier di kanan, Chadli di kiri, ini lebih eksplosif menyerang.
Lebih mirip pemain sayap dibanding pemain belakang.
Jadi tinggal dua orang, Fellaini bersama Witsel atau siapa pun.
Mungkin Fellaini belum tentu.
Dimainkan. Dua.
Pemain inilah kunci yang menjaga lini tengah Belgia menjadi sangat kuat.
Dua pemain ini bergantian naik turun melakukan overlap, terutama di sisi kanan dan kiri ya. Saat
Chadli pemain yang sangat baik overlapnya, bahkan tidak sekedar overlap.
Dia juga masuk ke dalam. Itu yang membuat Belgia lebih banyak bermain dengan formasi tiga pemain belakang.
Kalau Inggris beda, nanti kita akan bahas.
Inggris itu lebih banyak 5 dibanding tiganya.
Baik, jangan dulu disentuh Inggris, Bung, kita lihat lebih detail lagi mengenai Belgia ini ya.
Tapi kalau kita lihat juga Belgia, Lukaku dalam tiga pertandingan terakhir.
Bisa dikatakan kurang produktif.
Faktor apa yang menyebabkan
Apakah nanti akan ada terjadi perubahan, mungkin Lukaku tidak lagi di tengah, tapi Bruyne di tengah?
atau seperti apa anda melihatnya
Jadi tiga pertandingan terakhir adalah pertandingan di mana fasenya mulai fase gugur.
Pendekatan gameplay-nya berbeda dengan fase awal grup di mana pelatih lebih berani mengambil risiko.
Nah, di pertandingan terakhir bahkan sebetulnya Lukaku bermain dengan hanya satu orang teman di lini depan.
Makanya dalam beberapa pertandingan terakhir Lukaku tidak bermain di sentral lapangan.
Menengah, dia sering kali bergeser ke pinggir di sini.
Seringkali mencoba bergeser.
Nah, pada saat Lukaku bergeser di sini, De Bruyne yang kemudian muncul sebagai false nine.
Itu berkali-kali dilakukan.
Hazard juga mencoba membuat ruang menjadi lebih lebar ke kiri.
Dan Chadli ikut support di tengah.
Jadi De Bruyne yang ini punya kesempatan sangat leluasa menjadi pemain yang free role.
Dengan mengorbankan Lukaku sebagai target man.
Itu yang membuat Lukaku di 3 laga terakhir agak sedikit seret golnya.
Baik, tapi kalau seandainya Lukaku kembali dikorbankan pada laga ini,
Otomatis dia mungkin akan semakin menjauh dari persaingan menembus.
Seperti apa Anda melihatnya berarti pada laga ini?
Kali ini saya pikir Lukaku akan lebih difokuskan untuk ke depan.
Karena ini kan sama-sama sudah hafal.
Mereka sudah bertemu di fase grup.
Pemain-pemain ini kan juga sebagian main di Liga Inggris.
Nah, mungkin kali ini saya lebih melihat De Bruyne ini akan lebih geser ke kanan.
Jadi mereka akan bermain dengan formasi 3-4-2-1 yang lebih konservatif.
Bagaimana dengan strategi 3 back yang akan dilakukan?
Ketika mungkin kehilangan bola, seperti apa Belgia harus menutup ruang.
Dan mungkin prediksi Anda akan seperti apa?
Belgia akan melakukan strategi pertahanan ketika menghadapi gaya bermain Inggris?
Ya, beda dengan Inggris.
Belgia ketika mereka kehilangan bola, itu yang lebih banyak defense ini dua orang ini.
Dua pemain gelandang mereka lebih banyak hidup untuk menjadi pemain yang mensupport pergerakan tiga back mereka.
Chadli kemudian akan merapat ke tengah.
Meunier juga akan merapat ke tengah.
Tapi dua gelandang inilah, Witsel dan Fellaini, yang akan berperan sebagai cover bagi tiga back mereka.
Itu beda dengan Inggris.
Kalau Inggris dua.
Back sayap mereka akan segera ke belakang membentuk formasi 5 pemain belakang.
Itu bedanya di situ.
Itu parkir bus ya berarti ya? Bisa.
Lebih mirip parkir bus ya.
Tapi kalau saya lihat sih Inggris tidak bermain dengan Nggak akan bermain dengan parkir bus.
Tapi satu lagi nih sebelum kita masuk ke Inggris.
Belgia kita tahu menyerang rajin, tapi juga cukup sering kebobolan.
Kalau sebuah tim bermain dengan formasi menyerang, apalagi pemain-pemainnya seperti ini, memang harus ada yang dikorbankan. Dan
Saya pikir menyadari betul bahwa mereka juga tidak terlalu solid di belakang.
Tapi mereka berusaha untuk mengcovernya dengan lebih banyak mencetak gol.
Makanya pemain-pemain depan mereka ini De Bruyne, Hazard, Lukaku.
Ini pemain-pemain yang sangat diharapkan untuk lebih banyak mencetak gol.
Dan memang kemampuan mereka mencetak gol sangat baik sejauh ini.
Kalau begitu kita beralih ke Inggris.
Di Inggris sendiri terjadi ada perubahan ya.
Sterling tidak dimainkan di sana, tapi yang dimainkan itu ialah Vardy dan Kane.
Saya sendiri jarang melihat mereka berduet berdua dan sepertinya tidak padu.
Tanggapan Anda seperti apa?
Memang kalau kita melihat gaya main ya.
Inggris ini punya seorang striker yang betul-betul ortodok sebetulnya.
Jadi pilihan bagi pelatih adalah memainkan satu striker pendamping.
Yang fungsinya adalah pemain yang bisa membuat peluang.
Menciptakan peluang tapi sekaligus membongkar pertahanan.
Makanya opsi yang sering dipilih oleh Southgate sebagai pelatih, Sterling.
Karena dia lebih punya kemampuan membuka pertahanan lawan.
Beda dengan Vardy.
Kalau Fahri ini kan pada dasarnya seorang striker juga.
Memang tipenya agak berbeda dengan Kane.
Dia seorang striker yang lebih banyak juga menjemput bola keluar.
Karena ini gaya mainnya Leicester City.
Seorang striker yang kadang-kadang apa ya, out and out striker gitu ya.
Lebih banyak mencoba untuk menjemput bola, menciptakan peluang sendiri.
Beda dengan Kane.
Makanya kalau diduetkan antara Kane dengan Vardy,
Sebetulnya masih cukup lumayan dibanding kalau misalkan Vardy dengan Sterling.
Oh, masih justru melihatnya masih cukup lebih lumayan Kane dan Vardy ya.
Iya, dengan pertimbangan begini ya.
Vardy akan lebih banyak berusaha bergerak lebih leluasa.
Ke lini tengah atau ke kiri menjemput bola.
Dia sering main agak melebar ke kiri di Leicester City.
Ken-nya kali ini harus lebih aktif sebagai target man.
Nah, karena persoalan Inggris menurut saya.
Meskipun mereka bermain dengan dua wingback,
Tapi wingback mereka ini bukan pemain yang suportif terhadap serangan-serangan.
Cenderung lebih banyak berada di area pertahanan dua pemain ini.
Entah itu Arnold, entah itu mungkin Rose kali ini yang dimainkan ya.
Ini dua pemain yang kalau timnya diserang,
Itu akan menjadi formasi 5 back di belakang.
Baik, mungkin itu juga yang membuat.
Kane beberapa kali harus menjemput bola sendiri dan passing ke rekan-rekannya.
Tapi kalau kita lihat juga di tengah.
Ini sepertinya ada lima gelandang seperti itu.
Anda melihatnya akan seperti apa?
Karena tidak ada Henderson di sana.
Tetapi untuk apakah nanti akan berubah menjadi mungkin 3-1, 3-1-2 atau seperti apa?
Ya, dari lima gelandang yang Anda sebutkan tadi,
Pada dasarnya sungguhnya yang lebih betul-betul bermain sebagai gelandang hanya tiga orang.
Karena back kanan maupun back kiri pada dasarnya pada saat tertentu.
Lebih banyak bermain sebagai.
Main dalam formasi 5 pemain belakang.
Nah, dari tiga pemain di tengah ini.
Sebetulnya hanya ada satu orang yang menjadi pivot.
Biasanya itu fungsinya Henderson.
Kalau Henderson nggak main, ini perannya Dier.
Nah, dua pemain inilah yang nanti akan diharapkan lebih banyak bergerak.
Untuk mengcover area di lapangan tengah.
Entah itu Lingard di kanan, entah itu Delph di kiri.
Bedanya barangkali adalah.
Karena Lingard ini tipenya lebih menyerang.
Maka dalam banyak momen dia akan lebih banyak bermain mendekati Kane.
Dan Delph akan lebih banyak bermain sebagai pendamping bagi Dier.
Mungkin dalam beberapa kesempatan akan terlihat bermain dengan formasi 3-4-3.
Di mana Delph ini akan menjadi duet bagi Dier di lapangan tengah.
Baik, berarti akan terlihat seperti tiga.
Terus kita juga melihat bahwa Inggris harus diakui bahwa sepertinya kekurangan gelandang kreatif.
Itu mungkin terbukti pada saat melawan Kroasia.
Apa solusinya pada laga perebutan tempat ketiga ini?
Sebetulnya Lingard ini adalah pemain yang sangat diharapkan bisa menjadi pemain yang kreatif ya.
Kita sudah melihat bagaimana di beberapa momen musim lalu bersama MU.
Dia sering menciptakan.
Membongkar pertahanan lawan.
Tapi memang menurut saya pemain ini agak menurun belakangan ini performanya.
Apalagi dalam formasi tim yang sekarang dikembangkan oleh Southgate.
Di mana fungsi dia lebih banyak sebagai gelandang tengah ketimbang sebagai seorang supporting striker.
Dan ini yang membuat kreativitas Lingard agak sedikit berkurang memang.
Faktor mental dan stamina sendiri bagaimana, Bung, Anda melihat?
Karena sebelumnya berbeda dengan Belgia, Inggris melewati babak tambahan dan cukup banyak boros energi.
Ya, memang akan sedikit.
Menguras tenaga bagi Inggris ya, apalagi kita tahu bahwa beberapa pemain kunci tidak bisa dimainkan.
Trippier yang bermain sangat baik di Piala Dunia tidak dimainkan.
Henderson juga tidak dimainkan.
Ini akan menjadi sedikit beban bagi Inggris.
Dan persoalan lain adalah Belgia motivasinya sangat besar.
Karena kalau mereka mencapai peringkat ketiga itu adalah peringkat terbaik sepanjang sejarah mereka.
Baik, peringkat terbaik sepanjang sejarah ya.
kalau inggris pernah juara dunia kan
Iya, Inggris pernah juara dunia.
Tapi Bung, kalau Anda melihat dalam perebutan Golden Boots ini dengan sejumlah strategi nanti,
Apakah mungkin gol itu lahir dari
Striker-striker yang bisa dikatakan saat ini sangat ditonjolkan, Lukaku ataupun Kane?
Bagi Lukaku kan minimal harus mengejar 3 gol, 2 gol lah minimal untuk menyamai.
Itu bukan hal yang mudah.
Belgia juga tahu bahwa mereka harus melindungi pertahanan mereka.
Tidak mungkin berani bermain terlalu ofensif.
Jadi bagi Belgia, saya pikir bagi Lukaku sendiri pasti akan sadar bahwa nomor satu ini kepentingan tim adalah menang.
Bukan Lukaku menjadi top scorer.
Baik, karena kan sebelumnya juga kalau kita perhatikan beberapa laga sebelumnya.
Bahkan.
Kekalahan terhadap Prancis juga sepertinya masih ada rasa sakit hati seperti itu ya.
Apakah ini mentalnya drop nggak ya antara Inggris dan Belgia pada laga untuk perebutan tempat ketiga ini?
Kalau drop, semuanya drop.
Semua pasti drop ya.
Indonesia juga drop loh.
Pasti drop kalau di semifinal itu.
Karena semua pengennya main di hari Minggu, bukan hari Sabtu.
Tapi saya pikir motivasi sekali lagi akan menjadi faktor kunci.
Belgia punya motivasi untuk menjadi tim dengan pencapaian tertinggi sepanjang sejarah mereka.
Inggris mungkin motivasinya jangan sampai pulang dengan dua kekalahan beruntun.
Setidaknya bawa tiga.
Minimal pulang dengan aroma kenangan.
Aroma kemenangan, walaupun gagal juara satu.
Tapi kalau Bung sendiri melihat ini akan berlangsung selama 90 menit atau adu penalti?
Saya tidak terlalu yakin ini akan sampai adu penalti ya.
Karena mereka memiliki penyerang-penyerang yang bagus.
Mungkin pertandingan akan berhenti bahkan 90 menit kalau perkiraan saya ya.
Iya, mereka juga saya pikir sudah sama-sama tahu lah.
Materi pemainnya sudah sering ketemu di Liga Inggris.
Jadi sudah tahu bagaimana cara mengatasi.
Bagaimana cara menaklukkan pertahanan lawan.
Ini sangat mungkin menjadi pertandingan yang akan cukup diwarnai gol.
Dan mungkin tidak perlu saya perpanjangan waktu.
Saya pegang Belgia tipis mungkin kalau tidak 1-0.
Belgia ya, baik.
Baiklah kalau begitu terima kasih Bungkus sudah hadir di sini.
Sampai bertemu lagi, nanti kita lihat hasilnya seperti apa.